Ajang eksibisi e-sports Pekan Olahraga Nasional ke-20 yang digelar di Jayapura, Papua resmi ditutup oleh Dewan Pembina Pengurus Besar Esports Indonesia, Bambang Soesatyo.
Bamsoet percaya ada potensi besar maksud kami dalam gelaran kompetisi e-sports di Indonesia.
Salah satunya mampu membangkitkan perekonomian yang tengah terpuruk akibat pandemi COVID-19.
Dewan Pembina Pengurus Besar Esport Indonesia, Bambang Soesatyo, resmi menutup ajang eksebisi e-sport PON ke-20 yang digelar di Jayapura, Papua.
Dalam sambutannya, Bamsoet menuturkan jika e-sport merupakan olahraga yang memiliki potensi besar, salah satunya bisa membangkitkan perekonomian Indonesia yang tengah terpuruk akibat pandemi COVID-19.
E-sport Indonesia untuk menjadi bagian fundamental dari perkembangan dan kemajuan.
Industri digital nasional yang berpotensi menyumbang pendapatan negara sekitar 1,7 miliar dolar Amerika Serikat atau 25 triliun per tahun.
Bamsoet mengapresiasi atlet yang telah berkontribusi dalam ajang eksibisi e-sport PON ke-20 Papua 2020.
Bamsoet juga menyampaikan pesan dari Ketua Umum PBESI, Jenderal Polisi Purnawirawan.
yang menyebut atlet atlet esports ini adalah atlet atlet yang berpotensi untuk mengembangkan kemampuan ke dua puluh papua dua ribu dua puluh satu
Sport Indonesia adalah tunas-tunas bangsa yang akan mengharumkan nama negara di masa yang akan datang.
Ketua Umum KONI Pusat Marsiano Norman mengatakan,
Semenjak PBESI disahkan sebagai anggota KONI Pusat, kemajuannya dinilai sangat cepat dan pesat.
Marciano menyebut kerja keras dari PBSI layak dengan hadirnya e-sport di ajang eksibisi PON ke-20 Papua 2020.
Hasil eksebisi ini tentunya menjadi bahan evaluasi.
Tetapi secara persyaratan mereka sudah memenuhi syarat untuk dipertandingkan pada PON ke-21 di Sumatera Utara Aceh.
Kita akan membuat catatan-catatan sebelum nanti kita putuskan bersama.
Eksibisi e-sport PON ke-20 berlangsung sejak 21 hingga 26 September 2020.
Di lapangan hoki indoor Doyo Baru, Kabupaten Jayapura.
Ada empat kategori yang dipertandingkan, yaitu game PUBG Mobile, Free Fire, Mobile Legends, dan eFootball 2021.